Kejadian bencana yang dipicu oleh fenomena alam yang berbeda-beda kini melanda Indonesia.
Banjir bandang, tanah longsor, dan potensi bencana geologi tak bisa dihindari.
Dampaknya tidak hanya merugikan material pada masyarakat, tapi juga jatuhnya korban jiwa.
Apa langkah mitigasi dan antisipasi dari pihak terkait?
Serta bagaimana memastikan kesiapsiagaan dan keselamatan masyarakat dalam menghadapi kejadian bencana ini.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Abdul Muhari, Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB.
Selamat sore Pak Abdul.
Sehat ya Pak?
sehat ya pak
Terima kasih Pak Abdul sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Abdul, sebelum saya nanti bertanya lebih lanjut.
Bagaimana skenario dan juga langkah langkah yang disiapkan oleh BNPB.
Gitu ya, untuk mengantisipasi dan juga memitigasi bencana yang di akhir tahun ini.
Sudah mulai terpantau begitu ya.
Bahkan di sejumlah daerah sudah terjadi beberapa bencana yang berdampak cukup masif begitu terhadap masyarakat.
Kita ingin dapatkan data dulu Pak Abdul.
Sudah berapa banyak kejadian bencana yang tercatat, Pak, di Indonesia dan di mana saja, Pak?
Baik, terima kasih Mas Ferdi.
Memang kalau kita lihat dari statistik yang terlama.
Lapor ke Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB.
Data ini kita dapatkan dari BPBD BPBD seluruh Indonesia.
Pada bulan September ini saja.
Untuk kejadian bencana hidrometeorologi basah.
Yaitu banjir, banjir bandang, tanah longsor.
Dan yang berkaitan dengan fenomena cuaca lainnya.
83 kejadian di bulan September saja.
Artinya kalau kita rata-ratakan secara kasar.
Dalam satu hari di bulan September ini setidaknya ada 2 sampai 3 kali kejadian banjir kita alami.
Ini baru kita ada di fase fase awal musim penghujan di 2021.
Jadi kita mesti harus waspada.
Mungkin intensitas dan frekuensi.
Di bulan-bulan mendatang.
Sampai perkiraan BMKG bahwa puncak musim hujan pada periode ini ada di akhir Januari hingga Februari tahun depan.
Itu benar-benar kita bisa siap.
Artinya kemudian di fase awal ini tentu antisipasi dan mitigasinya seharusnya lebih siap ya Pak ya.
Karena kalau kita lihat sekarang bencana hidrometeorologi dan geologi yang juga berpotensi terjadi ini.
Kadang-kadang dialami secara bersama.
Kebersamaan begitu ya Pak ya.
Artinya hujan yang mengakibatkan longsor dan banjir bandang.
Nah, ini skemanya akan seperti apa Pak penanganannya?
Dari awal musim peralihan dari kemarau ke musim hujan di Juni lalu.
Di mana kita mengalami beberapa fenomena yang juga tidak lazim.
Yaitu di satu provinsi terjadi kebakaran hutan yang cukup masif.
Tapi pada provinsi yang sama terjadi banjir, banjir bandang, dan tanah longsor.
Ini dua fenomena alam yang berlawanan.
Satu basah, satu kering terjadi dalam satu provinsi pada bulan yang sama.
Kita sudah menyampaikan kepada pemerintah daerah untuk segera dilakukan apel kesiapsiagaan.
Karena dari data kami,
Provinsi-provinsi yang secara frekuensi kejadian itu.
Selalu berulang paling banyak di setiap tahunnya di Indonesia mengalami kejadian bencana hidrometeorologi ini.
Dari tahun ke tahun itu sama.
Kalau boleh saya sampaikan, pertama itu Aceh di Sumatera, kemudian Sumatera Barat,
Di Jawa itu Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur.
Di Kalimantan itu Kalimantan Tengah dan Kalimantan Selatan.
Di Sulawesi itu Sulawesi Selatan.
Delapan provinsi ini itu selalu menjadi.
Urutan teratas frekuensi kejadian bencana hidrometeorologi basah Indonesia dalam 5 tahun terakhir.
Jadi kami secara khusus sudah menyampaikan.
Di awal Juni lalu segera dilakukan apel kesiapsiagaan karena.
Masih ada waktu sebenarnya untuk kita melihat lagi karena kalau.
Kita berbicara bencana hidrometeorologi basah, pasti.
Tidak akan jauh-jauh dari catchment area.
Daerah aliran sungai, daerah tangkapan air di hulu.
Ini harus kita cek, kita pastikan saluran-saluran air kita di hulu.
Tidak ada sumbatan, tidak ada sampah, tidak ada pohon pohon yang mungkin ada di badan sungai dan lain lain.
Kemudian pemukiman masyarakat yang ada di sepanjang aliran sungai.
Ini benar-benar harus kita buatkan jejaring komunikasi.

Sehingga kalau ada peningkatan curah hujan di hulu,
Masyarakat yang dihilir itu bisa tersampaikan belum airnya sampai.
Kita masih ingat minggu yang lalu di Katingan dan Gunung Mas.
Kalimantan Tengah, hampir dari tengah badan sungai sampai ke hilir itu.
Mengalami banjir dan masyarakat-masyarakat sepanjang aliran sungai itu terendam banjir.
Dan ini mungkin kalau tidak ada perbaikan yang kita lakukan, ini mungkin akan berlanjut.
Jadi ini yang perlu kita sampaikan bahwa kesiapsiagaan juga penting dalam jangka pendek.
Tapi untuk jangka panjang, restorasi, rehabilitasi kawasan tangkapan air,
Kawasan daerah aliran sungai itu mutlak harus dilakukan utama untuk 8 provinsi tadi.
Ada kemudian tren yang terjadi daerah daerah yang tadinya tidak terdampak bencana.
Tapi kemudian belakangan ini dengan adanya kerusakan lingkungan.
Daerah-daerah tersebut justru mendapatkan dampak bencana yang cukup masif.
Dan efeknya adalah juga ke kehidupan sosial ekonomi masyarakat.
Apakah kemudian early action untuk masyarakat yang terdampak dan menghindari terjadinya
Ini juga sudah disiapkan langkahnya, Pak.
Karena kan wilayahnya kalau kita bicara penanganannya akan juga berbeda beda skenario nya.
Jadi kalau kita berbicara bencana hidrometeorologi basah khususnya.
Banjir, banjir bandang, tanah longsor.
Itu tidak lepas dari faktor manusianya.
Karena kalau curah hujannya sendiri mungkin dari puluhan tahun lalu.
Dari ratusan tahun lalu ini secara frekuentatif.
Periode ulangnya akan tetap sama seperti itu.
Tetapi kemudian berjalan waktu.
Daya tampung dan daya dukung lingkungannya yang berkurang.
Nah, ini ada kaitannya dengan peran kita di situ.
Nah, ini yang tadi saya sampaikan.
Untuk jangka pendeknya, tentu saja kita harus fokus pada kesiapsiagaannya.
Bagaimana jaring komunikasi peringatan dini.
Bagaimana membuat masyarakat yang ada di sekitar atau di sepanjang daerah bantaran sungai.
Bisa kita siagakan kalau ada informasi curah hujan berpotensi banjir.
Atau banjir bandang dari BMKG.
Adalah jangka pendeknya.
Tetapi kalau kita bicara jangka panjangnya.
Karena banjir ini adalah kejadian berulang yang frekuensinya tidak terlalu lama.
Setiap tahun kita alami banjir.
Kalau kita mau mengurangi itu.
Mengurangi frekuensi itu.
Maka solusinya harus permanen.
Solusi permanennya seperti apa?
Solusi permanennya adalah rehabilitasi ekosistem.
Yang harus kita lihat dari hulu ke hilir.
Jadi benar-benar catchment area kita rehabilitasi.
Kemudian daerah sepanjang bataran sungai atau sepanjang daerah aliran sungai.
Kita secure, kita mungkin kita terapkan, kita reinforce.
Kita kuatkan kembali aturan-aturan yang ada.
Daerah sempadan sungai, daerah sempadan pantai.
Supaya kawasan ini benar-benar bisa menjadi buffer untuk komponen mitigasi.
Apakah itu di situ vegetasi atau kok jenis jenis mitigasi yang lain.
Pak Abdul, ada juga persoalan di tengah masyarakat saat bencana terjadi adalah.
Mengantisipasi keterlambatan penanganan dan mengidentifikasi lebih dini begitu ya dampak terhadap masyarakat.
Apakah kemudian ada koordinasi yang lebih konkret begitu Pak?
Agar tidak tumpang tindih dari pihak pihak terkait.
Misalnya BMKG, Basarnas, BNPB.
Untuk bisa memberikan kepastian dan juga keselamatan bagi masyarakat yang terdampak bencana, Pak, di kemudian hari?
Jadi kalau kita berbicara institusi di tingkat pusat, BMKG, Basarnas, BNPB,
Ini masing-masing memiliki tugas dan kewenangannya.
BMKG itu ada di pemantauan dan peringatan dininya.
Kemudian Basarnas ada di pertolongan pertama saat terjadi bencana.
BNPB itu punya tiga fungsi koordinasi pada saat pra bencana.
Komando pada saat bencana, dan pelaksana pada saat pasca bencana.
Nah, terkait dengan kesiapsiagaan masyarakat.
Apa yang harus dilakukan untuk mengurangi potensi jatuhnya korban.
Baik itu jiwa maupun luka atau potensi kerugian ekonomi.
Kita tahu bahwa kalau kita berbicara bencana,
Maka pemerintah daerah ini adalah ujung tombak.
Karena bagaimanapun kejadian bencana itu terjadi di daerah.
Maka yang paling dekat di situ itu adalah pemerintah daerah.
Tapi kalau situasi bencananya cukup masif,
Di mana pemerintah daerahnya pun kemudian menjadi korban.
Atau mengalami lumpuh pada saat kejadian itu.
Maka memang kemudian intervensi pusat atau intervensi dari daerah-daerah sekitar situ menjadi penting.
Ini sudah kita coba efisienkan.
Kita melihat beberapa kali, terutama untuk kejadian siklon tropis Seroja di NTT.
Yang melanda teman saudara-saudara kita di Nusa Tenggara Timur April lalu.
Itu juga cukup masif dan scatter terpisah-pisah.
Di nambah 12.
Kabupaten dengan pulau-pulau kecil yang juga terpisah.
Ini juga membutuhkan satu integrasi penanganan dan equipment yang tidak mungkin, yang mungkin tidak dimiliki oleh daerah.
Misalkan untuk menjangkau bagian logistik dari Kupang ke Alor.
Kupang ke Maumere.
Itu membutuhkan dukungan supply dan perangkat dari tingkat pusat.
Seperti dukungan TNI, Polri, dan lain-lain.
Ini sudah berjalan.
Tetapi tetap kita perlukan yang namanya apel kesiapsiagaan.
Supaya tiap-tiap institusi ini cari refreshment lagi.
Dan siap untuk menghadapi potensi yang terjadi di daerah.
Biasanya sebaiknya kami menghimbau apel kesiapsiagaan ini dilakukan.
Oleh segenap komponen pemerintahan dan organisasi masyarakat.
Di tingkat provinsi dan kabupaten kota.
Supaya memang kita terkondisikan bahwa pan.
Potensi bencana hidrometeorologi ini mungkin akan sedikit lebih tinggi frekuensinya.
Dari bulan September ini dan kita sudah siap siapa harus melakukan apa.
Oke, dan tidak ada lagi kemudian keluhan begitu ya Pak ya.
Dari institusi atau lembaga yang menangani persoalan bencana ini.
Khususnya terkait anggaran ya Pak.
Kita tentu sadar bahwa kita hidup di tanah.
Rawan bencana, tapi kemudian langkah antisipasi sudah disiapkan, mitigasi.
Untuk menghindari adanya kerugian dan dampak yang lebih masif.
Yaitu korban jiwa terhadap masyarakat dari dampak banjir dan juga bencana.
Yang terjadi di akhir tahun ini yang berpotensi tentu bisa diantisipasi.
Lebih awal dengan koordinasi yang lebih solid.
Terima kasih Pak Abdul Muhari, Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB.
Sudah bergabung dengan kita sore ini.
Terima kasih, Mas Ferdi.